Pagar tembok dibangun memanjang tepat di depan teras serta gerbang rumah Tina.
Warga desa Tambak Boyo, Kecamatan Tambak Boyo, Kabupaten Tuban.
Berdirinya tembok setinggi 2 meter ini.
Membuat akses jalan utama keluar masuk rumah tertutup rapat tanpa celah.
Penghuni rumah sempat terkejut dengan penutupan akses jalan utama ini.
Mereka tidak menyangka tetangga depan rumah yang notabene masih kerabat.
Nutri Sulis nekat membangun tembok pembatas untuk memisahkan tempat tinggal mereka pada Jumat lalu.
Namun tak ada yang bisa mereka lakukan selain bersabar.
Meski demikian, keluarga Tina yang rumahnya terblokir merasa dirugikan.
Mereka berharap tembok dapat dirobohkan terlebih dahulu dan dilakukan mediasi perdamaian.
Keluarga Tina berencana merenovasi rumah menghadap samping barat, tapi menunggu dana terkumpul.
Bukan, saya tidak akan ikut campur, dan jika memang tidak dirobohkan,
Saya butuh perdamaian antara saya dan keluarganya itu supaya tidak ada perselisihan di hari yang akan datang.
Dan tidak mengungkit-ungkit apa pun masalah itu yang akan datang, Pak.
Soalnya kita kan juga butuh kedamaian dalam bertetangga.
Perselisihan antar tetangga ini sebenarnya dipicu permasalahan sepele, yaitu jemuran.
Keluarga Tina dianggap secara sengaja merusak jemuran milik Nutri Sulis pada April lalu.
Puncaknya terjadi pertengkaran antar keluarga.
Dan diputuskan untuk membangun tembok pembatas tanah.
Nutri Sulis mengklaim jalan depan rumahnya merupakan tanah milik keluarganya.
Sehingga berhak membangun tembok pembatas.
Tujuannya agar keluarga Tina segera merubah pintu rumah menghadap samping barat.
Saya punya peman kumbahan kan di situ waktu dia tukar cincin.
Seharusnya kan gini, bilang kalau ada tamu nanti kan saya ambil.
Tamunya belum datang.
Kenapa pemain kumbahan saya dibanting?
Itu masih ada buktinya ya.
Kan jagangane sih.
Jalan satu-satu iso ben iki uga egrek piye.
Carane? Tak tutup dekne ben ngadep ngulon, ya. Wong.
Tanah ya oleh wong tuaku ya.
Pemerintah desa sudah berusaha melakukan mediasi agar kedua keluarga berdamai.
Namun upaya yang dilakukan selalu gagal hingga akhirnya terjadi pembangunan tembok.
Data yang ada di desa, batas tanah adalah sesuai dengan batas jalan yang ada di sebelah selatan.
Jadi karena depan saling berhadapan sehingga ya merasa tidak nyaman.
Artinya di tembok itu tanah negara.
Data yang ada di desa, sebelah utara jalan itu tanah pantai atau tanah negara.
Itu yang ada di desa.
Hingga kini pihak desa Tambakboyo masih terus berupaya memediasi perdamaian kedua belah pihak.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.